Menjelang Idul Fitri, pengunjung Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat membludak hingga menyebabkan terjadinya kerumunan masif.
Sementara itu hingga Minggu siang, jumlah pengunjung Pasar Tanah Abang sudah lebih dari 100.000 orang.
Pada Senin siang, pengunjung mulai kembali berdatangan meski tidak seramai sebelumnya.
Sepi kan kalau kemarin kan weekend cuma Sabtu Minggu saya nggak berani, mungkin agak ramai gitu. Jadi mikirnya ini hari kerja.
Jadinya mungkin sepi lah. Ya rame sih, tapi ya rame lancar gitu Mas, nggak terlalu padat. Oke, antisipasinya apa nih Bu biar tetap aman belanjanya? Tetap sanitizer harus bawa gitu. Pakai masker, sanitizer. Ya emang tiap tahunnya di sini sih, Mas. Awalnya emang kita udah nggak mau, cuman pengen nyoba aja. Pengen nyoba jalan, sampai tahu.
Pengelola Pasar Tanah Abang Blok A, Indiarto Tanu Miharja menyebut
Sementara biasanya mayoritas pengunjung adalah pembeli partai besar atau grosiran dari luar kota.
Menjelang Idul Fitri ini, pengunjung didominasi pembeli eceran dari dalam kota.
Untuk mengantisipasi kembali membludaknya jumlah pengunjung di
Pasar Tanah Abang, 7.834 kios di Blok A akan ditutup secara bergantian.
Kios bernomor ganjil akan tutup pukul 4 sore, sementara kios dengan nomor genap tutup pukul 5 sore.
Sementara itu, 2.600 personel gabungan dari TNI, Polri, dan Satuan Polisi Pamong Praja disiagakan.
Di sejumlah kawasan pasar Tanah Abang untuk mengawasi pembatasan jumlah pengunjung.
Pintu masuk Blok A itu sudah bikin posko, bikin tenda.
Itu adalah sifatnya mengawasi.
Kalau memang keadaannya sudah melebihi, pintu masuk akan ditutup.
Ya kan kita saling kontak informasi semua.
Di dalam kan ini kan kita ada security, ada pengawas semua segala.
Yang mengawasi seperti kayak begitu.
Selain itu, kereta rel listrik atau komuter lain tidak melayani penumpang yang naik maupun turun.
Mulai pukul 3 sore sampai pukul 7 malam.
Mahardika Utama, Fadli Julian, Jakarta.
mahardika utama fadli julian jakarta